Anak-anakku, sekarang serang penjara itu.
Bebaskan teman-teman kalian.
Apabila kita semua yakin yang benar hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kepada tauhid yang satu dan tidak cacat.
Kepada kesyirikan-kesyirikan yang terjadi di muka bumi ini.
Maka yakinlah pertolongan Allah amatlah dekat.
Untuk itu, saudara-saudaraku,
Kembalilah ke jalan Allah.
Jauhi berhala-berhala seperti ini.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Alhamdulillah.
Penjaga, tolong keluarkan aku.
Aku tidak bisa.
Ini perintah Kanjeng Adipati.
Cepat, panggil Paman Adipati.
Paman Kanjeng Adipati, tolong keluarkan Tole.
Prajurit, cepat lepaskan Toli.
Yuk. Paman Adipati, kali minta izin mencari obat untuk orang gila.
Emangnya kamu tahu?
Boleh, kamu boleh pergi.
Tapi kamu harus ditemani sama prajurit ya.
Tidak usah, Paman Adipati.
Kalian pergi bersama Kliwon saja.
Hah? Sama aku?
Enggak kok, aku nggak takut.
Tole, kamu harus berhati-hati ya, Nak.
Di luar sana sangat berbahaya.
Sekarang Tole pamit dulu ya.
Kamu hati-hati ya. Baik-baik sana.
Supaya Tole selalu dalam lindungannya.
Ibu masuk, Bu.
Selamatkan diri, Bu.
Anak-anakku, sekarang serang penjara itu.
Bebaskan teman-teman kalian.
Isra kama hamaltah.
Isran kama hamaltahu.
Terima kasih sudah membacakan ayat suci Al-Quran.
Sama-sama, Kanjeng Sunan.
Terima kasih sudah melawan Tuan Halim.
Sudah jadi kewajiban sesama muslim.
Untuk saling menolong dalam kebaikan.
Dan saling mengingatkan di dalam kebenaran.
Al-Quran itu adalah obat.
Bagi orang-orang yang beriman.
Akan menyembuhkan jiwa dan raga.
Kalau kalian mau bebas.
Mereka sudah membawanya pergi, Tuan.
Bayi kami, Tuhan.
Kenapa mereka masih saja tega melakukan kekejaman ini?
Semoga mereka semua juga bisa diberikan petunjuk.
Bahwa mereka melakukan hal yang salah.
Ibu yang sabar.
Apa ibu tahu?
Saya tahu keberadaan bayi mereka.
Jaga kemakmuran di kampung ini. Ya. Astagfirullah.
Cukup. Kalian jangan melakukan perbuatan ini lagi.
Bayi-bayi ini tidak bersalah.
Saudara-saudaraku, kemakmuran adalah datang karena rahmat Allah.
Bukan karena persembahan syirik seperti ini.
Jadi saudara-saudaraku, beribadahlah dan tunduklah kepada Allah.
Agar Allah senantiasa merahmati kita dengan kemakmuran.
Ah, kami tidak akan membiarkan ajaran nenek moyang kami hilang begitu saja.
Kubunuh kau. Kubunuh. Innalillahi wa inna ilaihi.